Pekan sepak bola internasional juga akan dimanfaatkan oleh Timnas Indonesia yang akan menjalani laga uji coba melawan Vietnam.
Bermodalkan kemenangan meyakinkan atas Malaysia, pasukan Alfred Riedl percaya diri bisa meraih hasil yang maksimal.
Tim nasional Indonesia akan kembali menjalani laga internasional akhir pekan nanti.
Setelah kemenangan meyakinkan 3-0 atas Malaysia, Boaz Solossa dan kawan-kawan akan menghadapi Vietnam hari Minggu di Stadion Maguwoharjo, Sleman.
Skuad Garuda pun telah menjalani pemusatan latihan tahap pertama di Solo pekan lalu.
Riedl pun telah mengumumkan 26 pemain yang masuk dalam susunan pemain melawan Vietnam.
Terdapat tiga nama baru yang siap bersaing untuk mengisi susunan 11 pemain utama.
Mereka adalah Jeffrey Kurniawan dari Pusamania Borneo FC, Abdul Rahman Sulaiman dari Bali United,
Riedl pun masih menyertakan dua pemain yang berkiprah di luar negeri, Irfan Bachdim dan Andik Vermansyah.
Khusus bagi Andik, nama pemain Selangor itu tetap menjadi prioritas di tim utama meskipun ia absen di sesi pemusatan latihan sebelumnya karena tidak mendapatkan izin dari klub.
Kabar baik juga datang dari gelandang muda Evan Dimas Darmono yang telah pulih dari cedera.
Gentur Agustinus Naru, CNN Indonesia.